7 hari beraktivitas kembali di kantor Komisi Pemberantasan Korupsi.
Penyidik senior Novel Baswedan sudah menangani sejumlah kasus korupsi.
Pada Jumat pagi, Novel bersiap-siap berangkat ke KPK dari rumahnya di Jalan Deposito, Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Jumat ini merupakan hari ketujuh ia masuk kantor.
Novel mengatakan kondisi matanya sudah membaik.
Selama satu minggu bekerja, Novel sudah mendapatkan tugas untuk menyelidiki sejumlah perkara korupsi.
Mulai banyak kegiatan, mulai aktif, ya. Semoga semakin lama semakin baik.